Warganet kemarin dan hari ini memamerkan gambar-gambar langit Jakarta yang terlihat berwarna biru cerah.
Kata kunci Langit Jakarta bahkan menjadi topik terpopuler di Twitter Indonesia.
Kita akan langsung tanyakan kepada Siswanto, Kasubit Produksi Informasi Iklim dan Kualitas Udara BMKG.
Selamat malam, Mbak.
Pak Siswanto, apa yang sebenarnya terjadi sehingga langit Jakarta begitu cerah pada 2 hari ini?
Ya, sebenarnya yang terjadi tidak ada apa-apa ya.
Ini justru kita syukuri 2 hari ini langit Jakarta cerah, tidak banyak awan dan tidak hujan.
Tentu kalau ada banyak awan, tertutup awan sepenuhnya dan ada hujan, maka kita tidak bisa melihat langit yang biru.
Nah, langit yang biru itu ada tiga faktor yang menyebabkan.
Pertama adalah karena hemburan, peristiwa hemburan cahaya matahari.
Kemudian yang kedua.
Ditentukan oleh rendahnya partikel polusi di atmosfer kita.
Dan yang ketiga nanti tergantung kepada faktor penglihatan kita ya.
Artinya kalau kita bicara soal polusi, kemarin perubahan perilaku masyarakat seperti misalnya melakukan kerja di rumah atau work from home.
Ini juga berpengaruh signifikan ya Pak untuk bisa membuat langit Jakarta cerah seperti yang terjadi pada awal bulan Desember ini.
Memang PSBB dan working from home itu bisa mengurangi secara signifikan kendaraan yang berada di Jakarta, yang berada di jalanan.
Tentu ini juga akan mengurangi polusi udara yang diemisikan dari gas buang kendaraan tersebut.
Nah, Mbak Dia, jadi kenapa kemudian langit itu biru pada hari ini?
Kan tadi saya katakan karena faktor cahaya matahari yang dihamburkan oleh partikel yang ada di atmosfer ya.
Nah, partikel halus yang ada di atmosfer atau partikel kecil itu umumnya akan menghamburkan gelombang pendek dari sinar matahari.
Kalau warna biru itu spektrumnya ada di kisaran 450 mikromili ya, mikrometer.
Sehingga ketika partikelnya kecil, maka yang dihamburkan adalah warna biru.
Ini berbeda kalau misalnya.
Partikel polusinya itu banyak dan besar ukurannya, maka hamburan sinar matahari itu akan berubah warnanya.
Contohnya kalau misalnya ada kebakaran hutan dan lahan yang menimbulkan partikel banyak di atmosfer.
Maka cenderung nanti warna yang dihamburkan sinar mataharinya adalah berwarna merah.
Nah, ini kita bersyukur.
Saya lihat faktor partikel polusi ini pada hari ini sangat bagus sekali.
Untuk partikel polusi berukuran kurang dari 10 mikron.
Hari ini totally kurang dari 50 mikrogram per meter kubik.
Artinya konsentrasinya sangat rendah.
Dan untuk partikel yang lebih kecil dari itu, ini juga sangat bagus.
Di Kemayoran hari ini tercatat saat ini 39 mikrogram.
Kemudian untuk di Jakarta Pusat sekitar Kebon Sirih 50 mikrogram.
Kemudian di Jakarta Selatan itu.
Nah, ini.
Levelnya dari rendah hingga moderate begitu.
Rendah hingga moderate.
Demikian juga partikel yang berukuran kurang dari 10 mikrogram ini levelnya di bawah moderate gitu.
Ini bagus sekali.
Sehingga kalau misalkan kita kaitkan dengan teori fisika atmosfer, yaitu hamburan Rayleigh.
Maka partikel-partikel kecil lah yang menghamburkan sinar matahari sehingga yang tampak adalah warna biru.
Ini kita patut syukuri.
Baik, yang nampak ini warna biru.
Sedang dalam musim hujan.
Anda melihat ini boleh nggak orang awam menyebutnya dengan cuaca yang berubah ubah secara cepat begitu?
Jadi memang sebenarnya cuaca cerah tadi ya.
Tentu kalau cuaca hujan dan cuaca mendung tebal kita nggak akan bisa melihat langit berwarna biru ya.
Nah, untuk Jakarta 2 hari terakhir ini atau 3 hari terakhir ini memang cenderung cerah, berawannya sebagian ya.
Ini berbeda dengan saudara-saudara kita yang saat ini tinggal di Bandung.
Dan Cilacap atau juga di Medan ya.
Dan juga beberapa daerah di Jawa Timur.
Ini saya pantau mereka langitnya dipenuhi oleh awan yang berpotensi hujan.
Bahkan hari ini banjir dilaporkan terjadi di Cilacap, kemudian di Jombang juga.
Tentu yang Jakarta ini patut bersyukur beberapa hari ini cuacanya cenderung cerah.
Jadi ini juga sangat tergantung kepada dinamika cuaca.
Dinamika atmosfer yang terjadi di wilayah tersebut.
Nah, saat ini pas kebetulan kita cerah beberapa hari terakhir ini.
Tapi tidak berarti bahwa seluruh wilayah Indonesia juga cerah.
Karena pada hari ini di Bandung, kemudian di Cilacap, di Jombang, tengah menghadapi hujan yang cukup lebat. Gitu.
Baik, ternyata langit cerah Jakarta, langit biru Jakarta, dan awan putihnya yang begitu bagus, begitu indah.
Ternyata ini karena juga disumbang sedikit emisi gas karbon.
Atau dari kendaraan bermotor di Jakarta.
Terima kasih Pak Siswanto sudah meluangkan waktu untuk CNN Indonesia Connected pada malam hari.
Mbak, ya, terima kasih kembali.